Untuk mengalahkan dia saja, kamu tidak sanggup.
Mana mungkin kamu bisa mengalahkan dia bersama Rai Kian Santang, Rai.
Bagaimana mungkin, Rai?
Sudahlah, Rai. Sebaiknya kamu hentikan semua ini.
Hentikan fitnah-fitnah kejimu itu, Rai.
Alhamdulillahirabbil.
Jangan coba-coba kau menyentuhnya.
Ajar!
Perempuan itu menggunakan sihir.
Aku tidak bisa melawannya.
Lebih baik aku pergi dulu.
Kita tidak perlu mengejar mereka.
Kita harus segera menyelamatkan Gusti Prabu.
Karena keselamatan Gusti Prabu lebih penting daripada mereka semua.
Apakah sama sekali tidak ada yang bisa kau ingat?
Aku mencoba mengingat-ingat.
Tapi sama sekali tidak ada bayangan.
Misalnya dari yang baju kau kenakan?
Aku juga sama sekali tidak mengingatnya.
Kasep.
Itu kan bajunya bapaknya si
Ujang yang Ujang kasih.
Kau benar, Runa.
Lalu di mana baju yang waktu itu aku pakai?
Oh iya. Ah, itu bajunya udah dibuang. Kiranya.

Itu baju. Ya maaf, lupa.
Sudahlah, tidak apa-apa.
Ini bukan kesalahan.
Kalian. Lain kali.
Kita bisa mencarinya. Bukan.
Ya, maaf.
Aku
Makan.
ini bukan kesalahan kalian

Ya.
Ah! Rencanaku gagal.
Jeff!
Apa kalian tahu siapa yang udah membantu Surawisesa?
Kami tidak tahu, Raden.
Aku akan cari cara lain.
Supaya bisa membunuh raja kurang ajar itu.
sekarang gusti prabu berbalik paham
Gusti Prabu sudah selamat.
Kamu benar-benar tabib yang sangat begitu luar biasa.
Terima kasih, Gusti.
Namun hamba hanya rakyat Pajajaran biasa.
Yang memang sudah berkewajiban.
Untuk membela junjungan.
Prabu Surawisesa.
Yang telah menyimpan dendam.
Kepada keponakan tercintaku.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Benar-benar sangat berdebah.
Dia adalah orang yang waktu itu bersekongkol dengan Kian Santang.
Untuk menculikku dan membunuhku.
Rai Prabu Srawisesa.
Ini semua sudah jelas.
Kamu sudah melihatnya sendiri, bukan?

Bahwa orang itulah yang berusaha untuk mencelakaimu.
Bukan Rai Kian Santang.
Sudah aku bilang.
Orang itu memang bersekongkol dengan Kian Santang.
Jika memang itu benar.
Lalu bagaimana caranya?
Kamu bisa mengalahkan mereka.
Mengalahkan Rai Kian Santang sekaligus dia.
Tidak akan ada satupun yang akan mempercayaimu.
Rai Prabu Surawisesa.
Untuk mengalahkan dia saja.
Kamu tidak sanggup.
Mana mungkin kamu bisa mengalahkan dia?
Bersama Rai Kian Santang, Rai.
Bagaimana mungkin, Rai?
Sebaiknya kamu hentikan semua ini.
Hentikan fitnah-fitnah kejimu itu, Rai.
Ini sudah jelas.
Rai Kian Santang tidak pernah bersekongkol dengan mereka semua.
Kau masih saja membela raimu yang bersalah.
Sudah aku bilang diam.
aku adalah rai
Aku adalah junjungan.
Tak pantas kau berbicara seperti itu kepadaku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku